Saudara, kasus demam berdarah di wilayah Malingping, Lebak, Banten terus mengalami peningkatan sejak bulan Januari sampai dengan akhir Februari
Sejak awal tahun 2024, kasus DBD yang dirawat di RSUD Malingping terus mengalami peningkatan.
Dari data yang masuk, pasien DBD yang dirawat pada bulan Januari sebanyak 109 orang dan di bulan Februari sebanyak 160 pasien, sehingga total jumlah sebanyak 269 orang.
Januari itu jumlahnya 109 dan di Februarinya 160. Jadi 2 bulan ini pasien DBD sudah masuk sekitar 269 dan itu.
Tidak hanya di Lebak, Banten, sejak awal Januari hingga awal Maret 2024, Rumah Sakit Umum Pamulang Kota Tangerang Selatan telah merawat 60 pasien demam berdarah dengue.
Dari 60 pasien yang dirawat, 51.
Di antaranya sudah dinyatakan sembuh.
Pasien yang didiagnosis terpapar DBD masih menjalani rawat inap di Gedung 3 lantai 5 dan 6 Rumah Sakit Umum Kota Tangerang Selatan.
Dari catatan medis Rumah Sakit Umum Pamulang Kota Tangerang Selatan, 60 pasien DBD yang dirawat rata-rata memiliki gejala awal demam tinggi.
Pasien DBD yang dirawat merupakan pasien hasil rujukan dari puskesmas dan pasien dari IGD.
Dari awal tahun kasus demam berdarah, kami sudah melayani pasien dengan kasus demam berdarah kurang lebih 60 pasien, yang mana saat ini sedang dirawat ada 9 pasien, jenis kelamin laki-laki 7 dan perempuan 2.
Untuk kategori dewasa dan anak-anak bercampur, dan untuk kategori dewasa ada 39 dan untuk anak-anak kurang lebih 21 orang.